Sebuah rumah di Jalan D Teluk Gong Selatan, Pejagalan Penjaringan, Jakarta Utara rusak.
Parah usai terjadi ledakan yang diduga berasal dari tabung gas Selasa pagi. Kerusakan juga
Terjadi di beberapa rumah yang berada di sekitar pusat ledakan. Peristiwa ini terjadi pada sekitar
Pukul 5 pagi. Saat itu, terdengar suara ledakan keras yang terdengar hingga radius sekitar
Meter. Kemudian diikuti serpihan material bangunan yang berhamburan. Kebangun, anak saya sampai kebangun.
Suaranya gimana bunyinya? Kencang banget, sampai boom, udah kayak kirain saya apa gitu, sampai ini aja.
Goyang gitu. Oh gitu. Iya, ribut-ribut, orang pada keluar, katanya di situ ada inilah apa. Ada apa?
Nggak tahu orang-orang pada gosipnya apalah itu gas katanya, tapi nggak tahu juga sih apa, belum kan lagi.
Diselidikin ya. Pihak kepolisian dari Polres.
Jakarta Utara dan tim Gegana dari Polda Metro Jaya mendatangi tempat kejadian untuk melakukan
Olah tempat kejadian perkara. Hasilnya, polisi memastikan tidak ditemukannya rangkaian bahan.
Peledak. Tidak diketemukan rangkaian bahan peledak ataupun sisa bahan peledak seperti kabel, timer, dan
Sebagainya tidak ada. Yang kedua, di TKP itu masih cukup bau gasnya cukup menyengat. Itu yang.
Diketemukan dan kemudian didapatkan.
Tiga tabung gas LPG. Yang pertama sudah dalam keadaan bocor, kemudian regulatornya dalam keadaan.
Rusak. Akibat ledakan ini, 6 rumah mengalami kerusakan parah, serta terdapat 4 korban yang
Mengalami luka bakar dan luka akibat tertimpa reruntuhan bangunan. Para korban kini dirawat.
Di rumah sakit terdekat. Tim Liputan CNN Indonesia.